Seorang pria di Sukabumi tewas tertimpa batang pohon mahoni.
Saat kejadian, korban tengah beristirahat di dalam truk yang sedang parkir.
Sementara dua orang lainnya selamat.
Sebatang pohon mahoni yang lapuk termakan usia.
Tumbang di Jalan Sukabumi Palabuhan Ratu.
Desa Ubruk, Kabupaten Sukabumi, Senin sore.
Batang pohon berdiameter 80 cm itu menimpa sebuah truk yang sedang parkir.
Kecelakaan ini menewaskan Rio.
Warga desa Sukaharja, Kecamatan Warungkiara, Kabupaten Sukabumi.
Korban saat itu tengah beristirahat di dalam kabin truk.
Ia meninggal dunia dalam perjalanan menuju rumah sakit.
Sementara dua rekan korban lainnya selamat.
Sementara itu, pemerintah wilayah setempat sudah mengusulkan pemangkasan pohon.
Yang berpotensi patah atau tumbang kepada pemerintah provinsi.
Namun hingga kini belum ada tindak lanjut.